Kalau begitu saya permisi dulu. Ma, mau sampai kapan sih Ma kita nunggu kayak gini?
Aku tuh ngerasanya aku kayak janda, Ma.
Aku punya suami, tapi aku gak tinggal sama suami aku.
Oh, jadi kamu maksudnya nyalahin mama?
Please ya Cynthia, ini semua adalah salah kamu.
Kamu tuh bener-bener.
Berarti benar apa yang dikatakan dia.
Jangan-jangan Bella memang gak ada di sini.
Mungkin Bella benar-benar nggak ada di rumah ini.
Kalau seandainya dia dengar mengenai keadaan papa.
Dia pasti keluar.
Jangan berusaha untuk dekati istri aku lagi.
Tinggalin aku sendiri.
Tinggalin aku sendiri.
Jangan deketin aku lagi.
Kalau Bella nggak di rumahnya, dia ada di mana?
Harusnya semalam itu aku nggak ninggalin Bella.
Sekarang kalian cari Bella sampai dapat.
Maaf kalau saya mengganggu.
Mas Iko tahu keberadaannya kan?
Dia di mana sekarang?
Saya nggak tahu dia ada di mana.
Bagaimana caranya, bagaimana ceritanya Mas Iko sebagai kakak tidak tahu keberadaan adiknya Bella?
Kenapa saya harus tahu?
Bella nggak peduli sama keluarga saya.
Dia telah menyebabkan istri saya celaka.
Jadi kenapa saya harus peduli sama dia?
Kenapa sampai sekarang kalian belum bisa menemukan Bella?
Dari tadi kalian ngapain aja?
Saya melihat rekaman CCTV.
Terakhir Bella terlihat ada di ruang rawat Pak Arta.
Setelah itu dia menghilang.
Gimana kalau Bella sampai kenapa-napa?
Gimana kalau sampai Bella celaka?
Gimana kalau sampai Bella celaka?
Kami sudah mencoba mendatangi semua rumah sakit.
Tapi Bella tetap tidak ada, Bos.
aku tidak tahu
Gimana?
Saya belum pernah melihat bos sampai seperti ini sebelumnya.
Sebenarnya apa yang terjadi dengan bos?
Saya suka dengan Bella.
Bella berbeda dari perempuan lain yang pernah saya temui.
Sekarang kalian sudah tahu alasannya.
Tunggu apa lagi?
Cari Bella sampai ketemu.
Di mana mereka?
Di mana keluarga Darman?
Sudah berhari-hari loh.
Masa Bella dan keluarganya masih nggak ketemu juga?
Apa yang sudah kalian lakukan sama mereka?
Pa, kita udah cari.
Cuma memang kita nggak ada yang tahu Bella ada di mana, Pak.
Bener deh, Pak.
Ah, kalian tidak berguna.
Papa makanya jangan teriak-teriak.
Pa, duduk, Pa.
Cepat temukan mereka.
Kalau sampai nggak ketemu.
Saya nggak tahu apa yang akan terjadi.
Halo.
Saya akan periksa kamu ya.
Sepertinya obatnya bereaksi sangat cepat.
Kondisi kamu semakin membaik.
Nanti jam 4, Sus, obat yang tadi saya udah resepkan tolong dikasih ya.
Baik, kalau begitu saya permisi dulu.
Ma, mau sampai kapan sih, Ma, kita nunggu kayak gini?
Aku tuh ngerasanya aku kayak janda, Ma.
Aku punya suami, tapi aku gak tinggal sama suami aku.
Oh, jadi kamu maksudnya nyalahin Mama?
Please ya Cynthia, ini semua adalah salah kamu.
Kamu tuh bener-bener stupid.
Kamu tahu Mama sudah mengkondisikan supaya kamu sama Afif itu bisa honeymoon.
Tapi ternyata apa yang terjadi?
Kamu gak bisa nahan dia.
Kamu malah membiarkan dia bisa pulang buru-buru sampai di rumah.
Please dong, ditahan dong. Kamu lakukan sesuatu, do something.
Dan yang lebih parahnya lagi, kamu belum pernah merasakan malam pertama bersama Afif.
Kamu lihat tuh Bella.
Bisa jadi dia cuma perempuan kampung.
Tapi nggak lama nikah, dia udah bisa punya anak dari Afif.
Untuk membuat Afif jatuh cinta sama kamu aja kamu gak mampu.
Ma, kenapa sih Mama selalu nyalahin aku?
Emang harus kamu yang disalahin?
Pacar mama tuh yang salah. Pacar mama yang udah ngancurin semua rencana aku.
Bahkan dia ngusir aku dari rumah Tante Sylvia dan bawa aku ke sini, Ma.
Ya, tunggu, ini Ibu udah di depan rumah sakit kok. Bentar lagi tunggu.
Bentar lagi masuk.
Nomor siapa ini?
Kenapa Reno gak angkat ya?
Apa dia lagi sibuk?
Sus, saya bisa pinjam HP ini sebentar?
Ini dok, silakan.
Siapa tahu ini Reno.
Iya, Dok, permisi, Dok.
Bella, kamu di mana?
Semua orang nyariin kamu.